Itu kan kita nanti bicarakan dengan bank.
Nanti kita atur dalam surat edaran.
Nanti bank tapi yang akan.
Di pilot project kan juga ada deposit.
Fee-nya nanti juga bank.
Memang nanti pilot project kemarin juga ada fee. Jadi ke Bangli.
Tapi ya mudah-mudahan ini kan masyarakat kecil ya.
Seberapa, karena ini bisnis sebetulnya.
Solution ya. Jadi tidak bisa kita
Menekan satu sisi tapi nggak sustain.
Ke bank berapa dia? Biaya itu.
Mungkin nanti memang betul ini adalah.
Tidak mampu, memang kita nanti akan.
Untuk bisnis itu kan harus sama-sama hidup.
Cukup besar di dalam model ini.
Kalau suplainya tidak menarik,
Jadi kalau berpikir mungkin.
Tapi kami dari Bank Indonesia akan tetap monitor.
Kita memang akan melihat.
Di sini kita sudah disebutkan oleh Ibu tadi.
Kita ingin mencari bisnis model yang sustain.
Membantu masyarakat unbank untuk bertransaksi.
Tetapi keberadaannya dia juga menguntungkan.
Baik dari segi banknya, dari segi agentnya.
Bukan hanya set up dan issuing the regulation.
Peraturan, tetapi kita menciptakan.
Menciptakan suasana yang kondusif.
Sistem layanan keuangan digital itu.
In term of usage-nya, kegunaannya, itu.
Agak kita visit and visit lagi, kita lihat ya.
Mengenai kawasan timur, pertanyaanmu bagus, Mas.
Apakah ini murni nanti ke remote area?
Baik dari bank, agent maupun orangnya.
Misalnya saya buka gitu ya ke agent.
Itu nanti agentnya akan langsung kirim ke bank.
Seandainya saya men-track rekening saya di bank ada.
Karena dia yang melempar semua data ke bank.
Jadi bukan di agentnya.
Kita sekarang memang sedang berdiskusi dengan bank.
Kalau misalnya satu agent itu untuk berbagai bank itu bisa nggak?
Kenapa dia harus mempunyai badan usaha sendiri?
Kalau dia tidak mempunyai badan usaha sendiri.
Itu sometimes kita takutkan dan berdasarkan best practice di negara-negara lain.
Jadi dia harus mempunyai yang sustain buat dia sendiri.
Jadi usaha kaki ini jangan dijadikan satu-satunya.
Ada apa-apa sama ini, moral hazard terjadi.
Kita menjaga hati-hati supaya tidak terjadi moral hazard.
Ini kita ngatur bisnis kecil tetapi.
Itu nanti masyarakat kalau ngecek ada nomornya kan?
Nanti nomornya nanti bank itu harus punya dua hotline.
Saya ada di agent nomor sekian.
Kalau agentnya ada masalah tadi poinnya Mas, notifikasi misalnya.
Nggak semua notifikasi lancar loh, seperti poinnya Mas tadi mengenai provider.
Wah, saya ada masalah nih, internet saya kelihatannya sistemnya down.
Nah, dia juga harus dilayani hotline yang diciptakan oleh bank.
Jadi bank di sini kok kelihatannya
Resikonya adalah resiko ini harus hati-hati dimitigasi oleh bank benar-benar yang besar, apa.
Mereka harus menyediakan infrastruktur yang lengkap dalam rangka mendukung keagenan ini.
Oke, kalau nggak ada lagi.
Dan teman-teman langsung ditutup aja.